Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno berjanji menemui buruh yang akan melakukan demo upah minimum provinsi hari ini.
Sandiaga mengatakan akan menampung aspirasi pendemo.
Sebelumnya, Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia atau KSPI mengaku kecewa dengan upah minimum provinsi tahun 2018 sebesar Rp3.648.000 yang ditetapkan Pemprov DKI.
Mereka menyatakan akan menggelar aksi besar-besaran pada 10 November 2017 tepat di hari ini.
Demo serupa juga akan berlangsung di Surabaya, Jawa Timur. Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Deayu Jihan di Jakarta, serta ada produser CNN Indonesia Rangga Umara di Surabaya. Saya ingin ke Jihan terlebih dahulu di Jakarta. Jihan.
demo buruh yang berlangsung di surabaya jawa timur
Dilakukan di Jawa Timur, dipusatkan di Surabaya, tepatnya di depan gedung DPRD Jawa Timur di Jalan Indrapura, Surabaya. Sampai sekarang memang belum berlangsung, rencananya nanti sekitar pukul 12.30 ataupun pukul 1 selepas sholat Jumat, maka buruh akan berkumpul dan akan memulai aksinya. Tadi Korlap atau koordinator lapangan dari KSPI menyebut mungkin ada sekitar 500 hingga 700 orang buruh yang nantinya akan bergabung dalam aksi ini.
Tidak hanya dari Surabaya, tetapi juga dari buruh-buruh yang berasal dari beberapa daerah industri ring 1 yang ada di Jawa Timur.
Misalnya dari Pasuruan, Mojokerto, Probolinggo, dan juga Sidoarjo.
Tetapi sampai sekarang memang belum dilakukan.
Meski demikian, polisi dan juga aparat keamanan lainnya juga sudah mulai bersiaga sejak tadi pagi.
Di belakang saya bisa
Anda lihat ada beberapa kendaraan perintis, kendaraan pengamanan yang akan digunakan polisi ataupun aparat yang lainnya untuk mengamankan demonstrasi ini.
Juga di depan saya juga sudah ada 50 meter barikade berupa kawat yang sekarang ini sudah menutupi hampir semua titik masuk menuju ke DPRD Jawa Timur ini.
Nah, Reinhard, demonstrasi para buruh ini akan dilakukan untuk menolak atau lebih tepatnya adalah meminta pembatalan dari PP Peraturan Pemerintah nomor 17.
Tahun 2015 yang baru ditandatangani oleh Presiden Joko Widodo pada bulan Oktober yang lalu.
Salah satu yang mereka kritisi dari pemberlakuan PP ini adalah PP tersebut dianggap sebagai biang keladi.
Ataupun sumber dari anjloknya besaran kenaikan persentase upah buruh selama ini.
Beberapa klausul dalam PP tersebut misalnya itu dikritisi oleh para buruh.
Sama sekali tidak memihak para buruh dalam mewujudkan kenaikan besaran upah.
Yang cukup signifikan.
Misalnya di PP tersebut ada mengatakan bahwa pemberlakuan upah minimum itu harus mengacu pada satu.
Yaitu inflasi pada tahun lalu, kemudian kepada pertumbuhan ekonomi tahun lalu.
Serta besaran upah pada tahun lalu, serta menafikan adanya survei KHL atau survei kebutuhan hidup layak.
Yang selama ini dilakukan secara tripartit oleh buruh, kemudian pemerintah daerah serta
Nah, ini kemudian yang menyebabkan nilai besaran upah yang diterima buruh.
Terutama pada upah minimum tahun 2018 menjadi berkurang.
Buruh mencontohkan misalnya di Jakarta ini upahnya berdasarkan mengacu kepada PP tersebut.
Hanya mendapatkan kenaikan sebesar Rp300.000 menjadi 3.600.000.
Ini jauh di bawah misalnya beberapa daerah yang justru.
Lokasinya jauh dari pusat kota, misalnya seperti Kerawang yang sudah mendapatkan upahnya sebesar 3,9 juta.
Dan juga di Jawa Timur, Pasuruan misalnya, satu daerah yang jauh dari ibu kota Surabaya.
Misalnya dengan biaya hidup yang juga tidak terlalu mahal.
Tetapi upah di sana bisa mencapai 3,9 juta.
Hal inilah pengacuan-pengacuan yang dilakukan kepada PP 78 inilah yang kemudian digunakan.
Sebagai satu-satunya sumber acuan bagi penentuan upah ini yang kemudian dikritisi oleh
Para buruh dan meminta supaya PP tersebut dihapus.
Dan penentuan upah buruh selanjutnya kembali lagi kepada Undang-Undang Ketenagakerjaan Nomor 19 Tahun 2003.
Yang juga mengakomodasi adanya survei KHL.
Sehingga itu diharapkan bisa menjadi semacam solusi untuk mengatasi problematika persoalan upah buruh pada tahun ini.
Jadi ada sejumlah poin-poin yang memang akan menjadi poin-poin kritisi ya dari buruh.
Yang akan berdemonstrasi di Surabaya saat ini.
Tapi memang belum dimulai karena akan mulai berlangsung setelah sholat Jumat nanti.
Namun sejumlah antisipasi sudah dilakukan oleh pihak kepolisian.
Terima kasih Rangga dari Surabaya.
Dari Anda, saya coba ingin kembali ke Jihan di Jakarta.
Jihan, kalau di Surabaya belum ada demonstrasi, apakah di Jakarta sudah dimulai, Jihan?
Ya, baik, terima kasih Reinhardt.
Jika di Surabaya belum ada, di Jakarta hingga siang hari ini kami pantau memang sudah ada.
Sekitar ribuan orang berkumpul di depan halaman Balai Kota DKI Jakarta untuk melakukan aksi demo.
Yaitu mereka berjalan dari depan Balai Kota DKI Jakarta menuju ke depan Istana Negara untuk menyampaikan aspirasi mereka.
Sekitar 20 ribu para buruh ini, mereka berasal dari berbagai wilayah seperti dari Jawa Barat, Jawa Tengah, Banten, bahkan hingga Jawa Timur.
Hanya untuk bersama sama menyampaikan aspirasi mereka terkait.
Upah murah yang dianggap tidak layak dan tidak sesuai dengan kebutuhan hidup layak yang sudah mereka kaji sebelumnya.
Dan berbicara soal tuntutan, mereka menganggap bahwa PP nomor 78 tahun 2015 tentang pengupahan ini memang harus dikaji kembali.
Dan terkait dengan upah minimum khusus dari wilayah DKI Jakarta yang sudah ditetapkan oleh Gubernur dan juga Wakil Gubernur DKI Jakarta.
yakni Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno.
Pada tanggal 1 November 2017.
Kemarin ditetapkan upah minimum untuk wilayah DKI Jakarta sebesar sekitar 3,6 juta rupiah.
Sementara mereka menuntut angka yang lebih tepat.
Yakni berada di kisaran 3,9 juta rupiah.
Hal ini karena sudah disesuaikan dengan kebutuhan hidup layak yang mereka sudah pernah kaji sebelumnya.
Nah, ternyata memang sebelumnya antara Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno.
Dengan para elemen Serikat pekerja buruh ini sendiri sudah pernah melakukan kontrak politik.
Ya, ini tepatnya pada tanggal 1 April 2017 lalu.
Pada saat itu Anies dan juga Sandi masih berstatus sebagai calon gubernur dan juga wakil gubernur.
Kemudian mereka melakukan kontrak politik yang mana.
Isinya yakni Anies dan Sandi berjanji akan memberikan upah minimum khususnya bagi wilayah DKI Jakarta.
Akan berada di lebih atau di atas dari upah minimum yang sesuai dengan PP nomor 7.
8 tahun 2015. Dan saat ini, hari ini 10 November bertepatan dengan Hari Pahlawan kali ini.
Mereka menganggap bahwa Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno mengingkari janji yang sudah pernah mereka buat sebelumnya.
Dengan para pekerja buruh ini sendiri.
Pada saat itu bahkan ketika kontrak politik ini ditandatangani.
Selain disaksikan oleh sekitar 2.000 pekerja buruh.
Kontrak politik ini juga disaksikan langsung oleh.
Pimpinan Partai Gerindra yakni Prabowo Subianto.
Dan saat ini mereka berharap ketika mereka melakukan aksi demo dan melakukan aksi jalan dari wilayah DKI depan.
Balai Kota DKI Jakarta hingga ke depan Istana Negara.
Mereka dapat bertemu langsung dengan Anies Baswedan maupun dengan Sandiaga Uno.
Untuk menyampaikan secara langsung dan juga mereka berupaya untuk mencabut mandat yang sebelumnya sudah dibuat oleh Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno.
Jadi hari ini belasan ribu buruh di DKI Jakarta menagih janji terhadap Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno.
Terima kasih Jihan dari Jakarta, dan sebelumnya sudah ada Rangga Umara langsung dari Surabaya, Jawa Timur.